Papa nyuruh aku ngajakin kamu makan malam bareng.
Makanya deh kita ke apartemen papa sekarang.
Beneran Om Alex sudah bisa nerima gue deket sama pangeran.
Kok kamu malah bengong sih, Putri Usus Goreng?
Harusnya kamu seneng dong, ini kan kabar bahagia.
Akhirnya papa ngerestuin hubungan kita berdua.
Sekarang PR kita itu cuma satu.
Harta bersama selama 20 tahun lebih itu apa, Ma?
Ternyata Rizky sempat dengar waktu Alex sedang bahas itu ke aku.
Aku harus jelasin apa ya ke Rizky?
Apa aku harus jujur aja kalau harta yang aku dan Alex punya?
Adalah harta yang sama-sama kami dapatkan dari hasil merampas Jaka.
Kenapa Mama diem?
Apa maksud Om Alex bilang harta bersama itu?
Kamu jangan salah paham ya.
Kamu dengar dulu penjelasan dari Om.
Om sama mama kamu itu udah partneran bisnis udah lama.
Sejak dulu kita rintis usaha sama-sama.
Sejak dari karyawan hingga kita bisa punya perusahaan sendiri.
Jadi yang Om maksud dengan harta bersama itu.
Adalah harta yang kita rintis sama-sama dulu.
Sampai akhirnya kita bisa punya perusahaan seperti ini.
Jadi bukan harta bersama dalam arti harfiah yang sebenarnya.
Iya sayang, maksudnya tadi tuh harta bersama itu harta kita sama-sama selama ini.
Selama 20 tahun itu, benar kata Om Alex.
Kamu dari tadi kan belum jawab pertanyaan.
Mama.
Kamu ke sini tuh mau apa, sayang?
Aku ke sini mau ngajakin mama makan bareng.
Tapi nggak jadi.
Karena mama lagi sibuk sama Om Alex.
Tuh bener-bener keterlaluan ya.
Hampir aja Rizky tuh curiga sama omongan kamu.
Tapi sekarang semuanya udah aman kan?
Rizky sepertinya percaya dan yakin.
Atas apa penjelasan aku tadi.
Makanya kamu juga gak usah tegang gitu dong.
Jadi dia curiga sama kamu.
Yaudah, aku balik dulu ya.
Batu bata.
Kenapa Putri usus goreng?
Kita mau ke mana sekarang?
Aku kan harus ke kafe kenangan.
Aku mau bilang Pak Niko aku kerja lagi.
Lagian Pak Regar udah nungguin aku loh di sana mau bantuin ngomong.
Sekarang kamu duduk manis.

Kita akan pergi ke suatu tempat dulu.
Baru habis itu kita ke Kafe Kenangan deh bareng-bareng.
Ya, mau ke mana dulu?
Apartemen papa lah.
Kalau aku datang udah pasti aku diusir.
Aduh, aku gak mau ah.
Mendingan aku turun sekarang deh daripada aku ke apartemen kamu.
eh putri sus goreng jangan dong
jangan jangan jangan
Kamu jangan panik, tenang dulu.
Tenang dulu ya.
Kamu tahu nggak?
Papa udah ngerestuin hubungan kita berdua.
Aku gak salah denger.
Kamu pikir sekarang kita ke apartemen tuh ide siapa?
Itu ide papa.
Papa nyuruh aku ngajakin kamu makan malam bareng.
Makanya deh kita ke apartemen papa sekarang.
Beneran Om Alex sudah bisa nerima gue deket sama pangeran.
Kok kamu malah bengong sih, Putri Usus Goreng?
Harusnya kamu seneng dong, ini kan kabar bahagia.
Akhirnya papa ngerestuin hubungan kita berdua.
Sekarang PR kita itu cuma satu.
Kita harus dapetin restu ibu.
Baru deh habis itu kita bisa bagaikan putri dan pangeran dalam dongeng-dongeng.
aku percaya arisinga
Terus.
kenapa rezeki belum dateng juga ya

Permisi. Apa mau ada tambahan order lagi?
Soalnya 10 menit lagi kita sudah last order.
Masih 10 menit lagi kan, Mbak?
Udah kalau gitu saya tunggu dulu ya.
Gue yakin lo pasti bakalan dateng, Riz.
Gue tetap akan nungguin lo di sini.
Gue akan terus nungguin lo sampai kafe ini tutup.
Kalau perlu, gue akan terus nungguin lo di luar kafe sampai lo datang nemuin gue.
Tolong kasih gue kesempatan.
Buat memperbaiki masalah gue di masa
banget sih fat naomi
gue mau nungguin lo
gue mau nungguin lo
Gak bakal berhenti sampai dia dapetin apa yang dia mau.
Gue yakin banget.
Kok bisa sih aset juga perusahaan Mas Jaka itu kepemilikannya dipindah alihkan ke orang yang gak

Ada yang nyurangin Mas Jaka dan aku nggak tahu masalah itu.
ada yang nyenyurangin mas jaka dan aku gak tahu masalah itu

Mungkin ini bukan waktu yang tepat.
Tapi saya terpaksa harus menyampaikan kabar ini karena.
Saya bertanggung jawab.
Sebagai sekretaris dari almarhum Pak Jaka.
Kabar apa ya?
Hutang perusahaan almarhum Pak Jaka begitu banyak.
Dan hari ini semuanya sudah jatuh tempo, Bu.
Seluruh aset Pak Jaka.
Rumah, kantor, dan lain-lainnya.
Akan beralih ke pemilikannya.
Dulu karena aku sangat terpukul kehilangan Mas Jaka.
Aku sampai gak mikirin semuanya.
Semuanya aku serahin ke Lydia.
Karena kan Lydia yang tahu semuanya ya.
Dia tuh orang kepercayaan Mas Jaka.
Bahkan dia itu sekretaris yang sangat bisa diandalkan sama Mas Jaka.
Mas Jaka sering banget muji dia.
Apa aku tanya langsung aja ke Lydia?
Daripada aku penasaran.
Saya saranin jangan.
Tapi kayaknya sebentar lagi nih, Bu.
Jadi saran saya sebaiknya Bu Nawang stay at home.
Sepertinya memang mau hujan deras.
Enggak deh, kayaknya nggak mungkin kalau aku pergi nemuin Lydia.
Kok melamun sih?
Iya emang cuaca mendung, udara dingin begini enaknya emang ngelamun sih.
Apalagi kalau ngelamun sore-sore begini sambil minum teh manis anget.
Dan celup-celupin roti dan di sampingnya ada saya.
Asik ya.
Tadi saya memang niatnya mau pergi, Pak.
Tapi ya karena ngelihat udah kayaknya bakalan hujan deras ya, Pak.
Ya udah gelap banget, jadi enggak deh.
Iya, kayak begini mendung.
Yang mending Bu Nawang tarik selimut.
Sleeping Beauty deh.
Ya udah, saya juga mau Sleeping Beauty deh.
Mau siap-siap dulu.
Pak Regar, Pak Regar.
Hari ini kan Putri hari pertama kuliah.
Saya mau nanya gimana Putri, Pak?
Putri itu kan smart girl.
Jadi walaupun kemarin sempat ketinggalan sama teman-teman yang lainnya.
Tapi saya yakin dia pasti bisa ngejar.
Iya, syukurlah kalau gitu, Pak Regar.